Bagaimana kalau Pak Ustadz latihan acting nih biar ntar depan kamera Pak Ustadz kagak gugup.
Ulala, belajar acting.
pura pura syuting syutingan gitu ya
Yaudah kalau gitu dimulai dari mana nih saya harus latihan actingnya?
Pak De jadi apa?
Iya, boleh, boleh, boleh. Terus, terus, terus.
Kalau Pak Srikiti?
Ya megang bom aja saya.
Yang buat sound itu ya. Ya, Apa saya biasanya Rambutan tuh. Sound system, sound system. Speaker.
Jadinya.
Aduh, tas si Jaki.
ini ada apa nih
Kok rame-rame banget kayaknya.
Lah terus nih si Ayu ngapa nangis sampai seg-segan begitu?
Afwan, Pak Srikiti.
Tadi asistennya Zaki nyuruh Ayu sama Lilis ke sini.
Buat ambil obatnya.
Iya, suruh ngambil obat, tapi kenapa jadi kamu yang nangis yuk?
Gara-gara kamu, bro.
Gara-gara aku juga.
Gara-gara aku juga.
Juga. Gara-gara aku juga.
Ini bukan waktunya untuk menyalahkan diri sendiri.
Ini waktunya untuk mencari Sanusi.
Sanusi itu tetangga saya, anak Mpok Dede si Bandar.
gimana pak sri kiti sekarang
Begini aja Pak Ustadz. Buat anak-anak yang
Bukan dari pesantren kunanta.
Mendingan keluar aja dulu.
Masalah si Jaki biarin urusan saya sama Ustadz Musa.
Udah semua.
Mbak, keluar dulu ya, yang bukan pesantren kunanta ya.
Kalau gitu mana?
Obatnya sini. Ya, Pak Srikiti, gini.
Ya, biar sama Ustadz Musa sama Pak Srikiti aja ya.
Makasih Pak Ustadz.
Nah, Pak Ustadz, kalau yang ini bakal apaan?
Bukan, Ustadz, ini buat bantu alat nafas.

tarik tarik tarik
Pakde.
Siap, Ren.
Pelan-pelan.
Terus tarik.
Yang dalam, tarik yang dalam, Zaki. Ya.
Ustadz Musa, kalau begitu Butet boleh minta foto dong?
Minta foto sama Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Bukanlah Pak Ustadz.
Maksudnya minta foto sama si Jaki tapi pakai handphonenya Ustadz. Jadi begini.
Mau minta foto sama Zaki.
Emang tahu Zaki ini siapa?
Masa kuli bangunan?
maksudnya kau pernah nonton sinetronya nggak
Tak pernah lah, Ustaz, kan?
Tak ada TV dan kita kan tak boleh nonton.
Jadi tak pernah lah macam tu.
berarti ikut ikutan doang
Doang. Nah, Pak Ustadz pakai nanya si Butet. Pak Ustadz emang kenal sama si Jaki? Lo kenal.

Pernah. Di TV.
Dalam mimpi.
Hmm, parah dong.
Ya udah deh kalau gitu, Butet, Positi, kita balik ke asrama yuk.
biar zaky kira disini
Cepet sembuh ya, Zaki.
Saya juga sama Pak Srikiti ini mau keluar dulu, mau ada urusan ya.
Saya minta tolong banget Ustadz untuk menjaga Zaki dan juga asistennya.
Cuma nitip, asistennya jangan digodain.
Cocok, Pak Ustadz, sama-sama hijau, hijau kayak talam.
Ustadz Musa, oh dicariin sama sutradara.
Pak Srikiti, itu ada apa Pak Sutradara panggil panggil saya?
Ustadz Musa mau diajak shooting.
Kayak film horor apa?
Antusias.
ustadz ajak saya ulan
Ya ampun.
ustadz ajak saya ulan
Ustaz ajak saya.
Jadi orang terkenal.
Ada apaan sih, Pak?
Berhubung Pak Sutradara butuh satu pemain.
Untuk gantiin Jaki.
Kalian diminta di casting ulang.
Maksudnya ini gimana sih?
Ya ini namanya seleksi, Dodot.
Kalau aku sih udah siap.
Dan aku yakin kalau aku tuh mau.
Aku tuh udah yakin banget.
Kalau Haikal sih mana mungkin.
Ya pasti Haikal lah.
Yang pasti udah bakalan lolos.
Aku sih sabar aja.
aku udah setuju
Lebih baik kita berusaha semaksimal mungkin.
Dan menyerahkan kepada Allah.
Dan hasilnya mau tau gak siapa?
Sobri, kamu duluan.
Sutradara manggil tuh apa bolak-balik begitu?
Jadi pikiran hati saya.
Jujur lagi sedang tidak menentu ini.
Jadi gelisah gitu.
Kalau piknik ke Selabintana.
Sukabumi. Duduk, duduk, Pak Ustadz.
Pak Ustadz habis makan jengkol.
Dikit, Pakde.
Ke Parangtritis.
Tujuan mau berenang.
Kalau Pak Ustadz jadi artis.
Kalau saya jadi artis.
Pakde akan saya angkat menjadi pengawal pribadi saya.
Kopi, kopi.
Pasrikiti itu mungkin ya akan saya jadikan.
Asisten pribadi saya.
kita buat satu lagi
Taruh sini positi.
Positi juga tidak lupa.
Kalau saya menjadi artis top nanti.
Positi akan saya ajak main.
Pak Ustadz, gimana?
Jadi artis.
Saya lagi sibuk.
Ustadz Musa.
Ustadz Musa udah ganteng.
Boleh minta tanda tangannya nggak, Ustaz?
Saya nggak ada waktu.
Untuk melayani foto dan tanda tangan.
Foto tahun depan aja ya. Ini boleh sama asisten saya aja. Kalau mau tantangan sama foto sama asisten saya aja. Mau? Nggak?

Ulala, pasti kita jangan suzon ah. Nggak bagus tuh kalau suzon begitu. Ah, sekarang begini aja dah nih. Daripada Pak Ustadz buang-buang waktu, bagaimana kalau Pak Ustadz latihan acting nih, biar ntar depan kamera Pak Ustadz kagak gugup. Cerdas. Ulala, belajar acting. Iya.
Pura-pura syuting-syutingan gitu ya? Itu dia. Ya udah kalau gitu dimulai dari mana nih? Saya harus latihan actingnya. Pak Ade jadi apa? Saya kameramen.

gitu ya saya yang buat soalnya ada kameramen ada
Itu boom. Ini apa nih? Biasanya kalau sutradara biar lebih wibawa dia punya bangku sendiri.
Oh iya, buat nyangga kamera ya. Tripod ya. Iya. Saya di mana ini? Saya di sini. Iya, boleh, boleh. Kok di belakang sini, saudara? Oh, begitu. Saya kan kameramen. Iya.
Gini aja ya.